Rumah Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Laode M. Syarif dilempari botol berisikan spiritus dan juga sumbu api.
Kejadian ini terjadi pada pukul 5.30 waktu Indonesia Barat.
Kepada cnnindonesia.com, Kapolres Jakarta Selatan Komisaris Besar Indra Jafar membenarkan insiden pelemparan botol yang diduga bom molotov ini.
Sejauh ini kepolisian sudah menemukan pecahan botol, bekas asap, dan api di kediaman Laode.
Pihak kepolisian membenarkan berdasarkan pantauan kamera pengawas di rumah Laode, ditemukan orang yang mencurigakan di depan rumah sekitar pukul 1 waktu Indonesia Barat dini hari.
Dan selain rumah Laode, rumah Ketua KPK Agus Raharjo juga diteror di kediamannya yang berlokasi di Perum Graha Indah Blok A9, Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi.
Ditemukan tas berwarna hitam yang berisi barang diduga bom rakitan.
Adapun barang yang diduga bom yang telah diamankan yaitu antara lain pipa paralon, detonator, sikring, kabel warna kuning, biru, oranye, serta paku berukuran 7 cm, serbuk diduga semen putih dan juga baterai Panasonic.
pihak kepolisian membenarkan berdasarkan pantau yang mencurigakan di depan rumah sekitar pukul satu waktu indonesia barat ini hari